Wakil Ketua DPR Fadlizon mempersilahkan pihak-pihak yang ingin melaporkan dirinya ke pihak berwajib atas tuduhan menyebarkan hoax.
Fadli menyatakan siap melaporkan balik jika dirinya terbukti tidak bersalah.
Fadli mengatakan dirinya tengah menyiapkan langkah hukum untuk melaporkan pihak-pihak yang dianggap mencemarkan nama baik.
Menurut Fadli, ada banyak pihak yang lebih dulu menyebarkan berita bohong dan mencemarkan nama baik dirinya.
Fadli pun meminta pihak kepolisian bertindak adil dalam menangani suatu kasus.
Balik juga. Gitu loh. Bang, tapi terkait laporan di Saya sedang susun juga semua laporan-laporan balik, Farhat Abbas semua sedang saya susun untuk saya laporkan balik. Bang, tapi terkait Gitu, pencemaran. Laporan etika, justru saya menjalankan etika. Etikanya adalah kalau ada pengaduan masyarakat dan dia mengaku dia
Nggak ada pelanggaran etika yang mana.
Gitu loh, pakai otak kita gitu loh.